Terima kasih Anda masih bersama kami.
Hari ini Jakarta berulang tahun yang ke-400.
Jakarta tentunya memiliki kesan yang berbeda-beda bagi warganya.
Riki Danu, produser lapangan CNN Indonesia.
Merangkum suara warga Jakarta berikut ini.
Di hari ulang tahun Jakarta yang ke-489 ini,
Keluh kesah dan sukacita, benci dan cinta.
Adalah warna-warni makna Jakarta di mata penghuninya.
Kami mencoba mencari tahu ke beberapa warga Jakarta.
Apa makna dan kesan Jakarta bagi mereka?
Kota sejuta umat kalau buat saya.
Jadi di sini banyak banget orang-orang yang beragam karyanya di sini banyak.
Kota metropolitan yang sangat ramai dan macet.
Jakarta itu ibu kotanya Indonesia.
Terus kota kelahiran saya sih.
Ya, Jakarta sebetulnya menyebalkan, macet ini.
Macet kalau jam-jam kantor macet.
Taman Mini sama Dunia Fantasi.
Busway, terus apa lagi ya? Gedung DPR.
Satu Monas, ya.
Tempat wisata tuh yang di kota.
Ada tempat wisata peninggalan Belanda.
Namanya itu Kota Tua.
Masalah di Jakarta itu yang pasti macet.
Cara mengatasinya satu ya.
Bagusin transportasi umum.
Dibuat yang aman, dibuat yang bagus.
Mempercepat pembangunan MRT.
Sama pembangunan jalan-jalan yang saat ini sedang dibangun.
Sama orang buang sampah sembarangan.
Got-got macet.
Nah, itu karena sampah.
Sampah buang tempat pada tempatnya.
Kan udah disediakan.
Ya, kan sudah disediakan tong sampahnya di mana-mana.
Itu dia suara warga Jakarta. Nada.